Anda ingin menyantap makanan dengan nuansa yang berbeda?
Mungkin restoran Dream Car di Surabaya ini bisa menjadi alternatif pilihan Anda.
Menyajikan sejumlah mobil klasik yang disulap menjadi tempat makan.
Dream Car tidak hanya memberikan pelayanan yang unik.
Tetapi juga menyuguhkan cita rasa yang berbeda.
Selain itu, pengunjung juga dapat melihat deretan mobil klasik.
Keluaran tahun 90-an yang bisa Anda lihat di film-film.
Terlihat seperti bengkel atau showroom mobil.
Namun setelah masuk ke dalamnya, Anda mungkin akan tercengang.
Karena ada sederet mobil mewah klasik keluaran tahun 40-an.
Yang terpajang di dalam restoran ini.
Bukan untuk dijual, melainkan digunakan sebagai tempat makan.
Bagi para pengunjung restoran.
Ada sebanyak 8 mobil kuno yang sering muncul.
Hingga mobil mewah limosin.
Semuanya sudah dimodifikasi dengan menambahkan meja dan kursi.
Untuk pengunjung restoran.
Ada juga mobil Morris Minor kelurahan tahun 51.
Yang justru digunakan sebagai pos satpam.
Dan mobil Studebaker tahun 49 yang digunakan sebagai tempat kasir.
Uniknya lagi, Anda boleh membuka kap mobil.
Dan akan menemukan berbagai cemilan ringan.
Macam kerupuk, kacang, serta kue-kue.
Saya kepengen pertama kali pas buka restoran.
Ingin sesuatu yang unik, yang satu-satunya di Indonesia.
Yang belum ada gitu.
Jadi idenya ide sendiri.
Soalnya orang tua hobi mobil.
Ini yang ditampilkan di sini mobil apa aja, Pak?
Ada Studebaker, Morris, Impala, dan lain-lain ya. Ferrari juga ya?
Selain nuansa klasik, menu yang disajikan pun cukup unik.
Di antaranya adalah lobster knalpot.
Lobster dimasak dengan cara digoreng dengan tepung maizena.
Kemudian dilumuri dengan saus rempah yang dimasak.
Dari bahan bawang bombay, cabai merah, bawang putih, serta saus tomat.
Menu ini disebut lobster knalpot.
Karena disajikan dengan replika knalpot mobil yang bisa mengeluarkan api.
Enak, Mas, di sini.
Harganya juga murah.
Sensasinya apa yang dirasakan kalau makan di sini?
Ya, sini seperti makan di mobil gitu.
Ide unik memang selalu menghasilkan pemasukan lebih.
Para pengunjung tentunya juga tidak ingin.
Melewatkan momen bersantap di kawasan unik ini bersama keluarga.
Selain lobster kenalpot, ada banyak pilihan menu kuliner lainnya.
Tentunya Anda bisa memilih sesuai isi kantong.
Nah, jika Anda hendak ke restoran ini,
Jangan lupa memesannya dulu.
Karena tempat ini sering full book atau sudah penuh dipesan.